Pada suatu ketika di alam kepingan salju dan sihir.
Peri salju sedang mempersiapkan diri untuk melakukan perjalanan ke dimensi yang berbeda.
Raksasa mengaum mengatakan itu tidak cukup dingin.
Lebih banyak es lagi, lebih banyak salju, lebih banyak.
Tenang, Menteri. Kami telah mengurus musim dingin selama berabad-abad.
Oh, Bianca, aku tahu, aku hanya mendapatkan sedikit.
Apakah itu kata baru untuk gugup?
Ini akan baik-baik saja.
Bianca adalah salah satu peri salju terkuat.
Kedua putrinya, Alba dan Lumi, bergegas menghampirinya.
Ibu, bisakah kami ikut denganmu?
Aku ingin melihat elf.
Kalian berdua terlalu muda untuk berpergian denganku.
Tapi Ibu, aku bisa melakukan frost beam sekarang.
Oh, perbuatan siapa itu?
Saat kau lebih tua.
Ranah mana yang akan kita kunjungi?
Bagaimana dengan bumi?
Kita sudah punya rombongan lain di sana.
Oh, apa kau tidak ingin melihat para elf?
Aku tidak tahu.
Lihat, kita akan segera kembali dan ibu akan selalu ada di sana.
Saat peri masuk ke portal, Alba dan Lumi bergegas ke sana.
Tapi alih-alih alam.
Elf, mereka secara keliru melakukan perjalanan jauh ke planet bumi.
Oh, di mana kita?
Itu bukan elf.
Manusia? Oh tidak.
Kita di bumi.
Bagaimana kita kembali?
Tidak tahu, lebih baik kita bergerak.
Kedua peri yang hilang terbang jauh di dunia musim dingin yang bukan rumah mereka.
Di suatu tempat yang lebih jauh, berdiri seorang gadis muda bernama Gwen.
Hah, kompetisi seluncur.
Oh, lihat, ini Gwen.
Sepertinya dia ingin mengikuti kompetisi seluncur es.
Oh, tapi Gwen tidak punya sepatu roda.
Bahkan jika dia melakukannya, dia mungkin bermain seluncur dengan buruk.
Adam, Lily, dan Matilda selalu mengejek Gwen yang malang.
Matilda adalah peseluncur terbaik di sekolah dan mereka berdua tidak akur.
Gwen berjalan pulang dengan sedih.

Soalnya, dia tinggal jauh di atas bukit bersama ibunya.
Yang bekerja keras untuk memenuhi kebutuhan.
Gwen menyukai seluncur sejak kecil.
Tapi tidak punya uang untuk membeli yang baru saat dewasa.
Matilda sangat jahat.
Dia tidak tahu apa-apa tentang aku.
Apakah itu para peri?
Tetap tenang, Lumi.
Aku akan belas, kau pergi dengan.

Jaring itu putus, menyebabkan peri jatuh langsung ke tangan Gwen.
Kalian tidak apa-apa?
Alba, dia menyelamatkan kita.

Terima kasih, manusia yang baik.
terima kasih manusia yang baik
Aku Lumi. Itu adikku Alba.

Wow!
kita tidak seharusnya berada disini

Lumi menceritakan tentang kenakalan mereka yang telah membuat mereka dalam masalah.
lumi menceritakan tentang kenakalan mereka yang telah membuat mereka dalam masalah
Dan kalian tidak tahu bagaimana kembali ke rumah?
Tidak, tapi ibu akan datang mencari kita.
Sampai saat itu.
Sampai saat itu, kalian tetap bersamaku.
Tapi aku harus menyembunyikan kalian dari ibuku.
Saat melihat Lumi, Alba menerima kemurahan hati Gwen.
Mereka berjalan dengan susah payah ke atas bukit.
Sihir apa ini? Aku menyukainya.
Gwen menatap danau beku kecil, tempat yang cukup dekat dengan rumahnya.
Aku hanya berharap aku bisa ikut serta dalam kompetisi seluncur es.
Gwen memberitahu para peri salju tentang dirinya.
Rasanya menyenangkan berbicara dengan teman barunya.
Jadi kau membutuhkan seluncur ini untuk memenangkan kompetisi.
Mereka meluncur di atas es.
Bagaimana kalau kita membuatnya?
Bagaimana kalian akan melakukannya?
Sihir kami tidak cukup kuat, tapi kami bisa mencobanya.
Kedua peri memusatkan kekuatan mereka.
Pada sepatu Gwen.
Gwen menatap keheranan saat sepatunya telah diubah menjadi seluncur.
Aku harap ini berhasil.
Mereka terbuat dari es dan sihir sehingga tidak akan rusak.
Dalam beberapa saat, dia meluncur dengan gembira.
Alba, Lumi, terima kasih banyak.
Gwen dengan senang hati berlatih dengan seluncur barunya secara rahasia.
Dan Lumi serta Alba juga tinggal bersamanya secara rahasia.
Sekarang sementara semua ini terjadi, Bianca kembali dari tugasnya dan bergegas pulang.
Tapi tidak ada jawaban.
Dia segera mulai khawatir.
Dia bergegas ke menara portal.
Menteri, apa kau melihat anak-anakku?
Oh, tidak, tidak lihat.
Menteri, musim dingin di bumi sudah selesai.
Apa kau dan anak-anakmu mengunjungi bumi?
Aku berani bersumpah aku mendengar suara Alba dan Lumi di sana.
Mereka tidak mungkin.
Setiap peri salju dari bumi telah kembali.
Kedua blip itu menunjukkan sihir.
Menteri, kirimkan aku ke bumi sekarang.
Betapa bertele-telenya ini.
Bianca melakukan perjalanan melalui portal dan segera tiba di bumi.
Sekarang aku harus menemukan mereka.
Gwen mengajak Alba dan Lumi ke sekolah bersamanya.
Jadi inilah sekolah manusia.
Aku pikir itu menarik.
Aku setuju dengan Alba.
Tapi sekolah juga bisa menarik.
Mengapa kau membawa seluncurmu?
Seandainya ibu menemukan ini.
Ups, maaf Gwen, tidak melihatmu.
Aku daftar untuk kompetisi seluncur es.
Dan saat aku mengalahkanmu.
Kau bahkan tidak punya seluncur.
Ya, aku punya.
Tidak membuktikan apa pun.
Lalu kenapa kita tidak mengadakan kompetisi kecil untuk kita?
Kecuali kau takut dengan keahlianku.
Baiklah, aku menerima tantanganmu.
Kedua gadis itu keluar saat berita tentang pertempuran seluncur es menyebar.
Kau pasti bisa, Gwen.
Tunjukkan padanya siapa kau.
Matilda meluncur melintasi es dengan mudah.
Yang mana itu tidak mengherankan.
Dia adalah sosok peseluncur paling populer di sana.
Coba saja kalahkan itu.
Saat Gwen meluncur di sepanjang es.
Kerumunan anak-anak terengah-engah sementara Matilda luar biasa.
Gwen sama-sama berbakat.
Tapi besok adalah kompetisi sebenarnya di mana aku akan menjadi juara.
Sementara Gwen merayakannya.
Dengan Alba dan Lumi.
Bianca dengan panik mencari anak-anaknya.
Aku merasakan keajaiban dari rumah ini.
Tapi mereka tidak di sini.
Bianca melanjutkan pencariannya saat Gwen dan para peri kembali ke rumah dengan senyuman.
Pagi berikutnya cerah dan indah.
Hari di mana aku menang.
Di mana seluncurku?
Mereka bertiga menggeledah seluruh ruangan.
Tapi tidak ada yang bisa menemukan seluncurnya.
Mungkin ibumu yang menemukannya.
Gwen pergi mencari ibunya.
Apa kau bertemu dengan Layla?
Temanmu dengan pita biru?
Dia datang kepadaku pagi ini mengatakan.
Teman Gwen, aku perlu bantuannya. Ini penting.
Tapi kemudian aku melihatnya pergi.
Baiklah, aku harus pergi sekarang. Semoga harimu menyenangkan, sayang.
Gwen dan para peri merasa terkejut.
Layla terdengar sangat mirip dengan Lily.
Jika itu Lily, dia mungkin mengambil sepatuku.
Sekarang aku tidak bisa memenangkan kompetisi.
Kita bisa membuat seluncur baru.
Tidak, sepatu roda baru perlu waktu untuk membiasakan diri.
Kompetisi tinggal beberapa jam lagi.
Dan orang-orang sudah berkumpul di arena.
Matilda dan teman-temannya juga ada di sana.
Aduh, bagaimana seluncur bisa sekuat ini?
Mengapa kau masih memilikinya?
Ini tidak akan rusak.
Ini seperti sihir.
Bianca yang sedang lewat berhenti.
Sepatu roda itu punya keajaiban di dalamnya.
Kau sungguh pergi jauh-jauh ke rumah Gwen untuk mendapatkan seluncur itu?
Iya, sepanjang jalan ke atas bukit yang dingin itu pondok hijaunya.
Pondok Hijau? Aku tahu di mana itu.
Alba dan Lumi berusaha menghibur Gwen.
Gwen, jangan menangis.
Lumi, kenapa kau menangis?
Karena Gwen menangis.
Oh, anak-anakku, bagaimana kalian bisa sampai di sini?
Mereka berdua menyampaikan setiap petualangan mereka kepada Bianca yang sangat marah.
Alba, kau dihukum.
Ibu, bisakah kau membantu Gwen?
Tentu saja, sihir ibu kan sangat kuat.
Ibu harus apa?
Halo Gwen, aku Bianca, ibu pembuat onar ini.
Gwen, mereka memberitahuku bahwa kau menyelamatkan mereka, dan aku ingin membalas kebaikanmu.
Oh, astaga! Ini indah. Tapi sepatu roda baru.
Aku tahu tentang itu. Seluncur ini akan bekerja dengan baik.
Gwen mencobanya dan memang sangat nyaman.
Keajaiban ibu memang luar biasa.
Gwen, cepat! Kau harus segera mengikuti kompetisi.
Saat Gwen sampai di gelanggang es, Matilda terkejut.
Dia di sini. Dia punya seluncur. Tapi itu.
Musik dimulai dan Gwen meluncur melintasi es mengikuti iramanya, memukau para juri dengan penampilannya.
Tidak! Aku.
Berhasil.
Dan dengan itu, Gwen memenangkan kompetisi.
Namun tak lama kemudian para peri harus pergi.
Kami akan mengunjungimu segera. Tapi aku dihukum sekarang.
Kau dapat mengunjunginya setelah itu.
Iya, tapi ibu akan menemani kalian.
Sampai jumpa. Aku akan merindukan kalian berdua.
Dengan itu, peri kembali ke rumah.
Seiring berjalannya waktu, Gwen tumbuh dewasa. Seluncur ajaibnya semakin cocok untuknya.
Dan dia terus memenangkan lebih banyak kompetisi.
Para peri secara teratur mengunjungi Gwen.
Gwen sekarang bahagia. Dia telah berteman baik dan menjalani kehidupan yang baik yang menunjukkan bahwa ketika kau jujur pada diri sendiri, keajaiban dunia akan selalu membalas.
kau akan menemani saya
Hehehe.